Berangkat jam berapa ya tadi ya?
Udah nyampe aja.
Udaranya seger banget.
Udah nggak asing ya.
Kalau kita ke Ranca Upas mau ngapain?
Ada yang tahu? Ada yang tahu?
Tapi campingnya bukan camping yang biasa.
Camping yang kekinian.
Yuk kita lihat tempatnya.
Penggemar camping pasti sudah tidak asing ya.
Mendengar nama Ranca Upas.
Nama Ranca Upas berasal dari bahasa Sunda.
Yaitu ranca yang berarti rawa.
Dan upas yang merupakan jenis pohon beracun.
Dari keluarga Moraceae.
Tempat camping yang terletak di Ciwidey.
Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Ini berada di ketinggian 1.700 meter.
Di atas permukaan laut.
Dengan jarak tempuh sekitar 2 jam dari kota Bandung.
Lelah selama perjalanan terbayar.
Oleh pemandangan yang indah dan udara yang sejuk.
Akhirnya nyampe juga.
Ini loh tenda kekinian yang saya maksud tadi.
yang buat staycation
ini kan untuk pemandangan

tentunya ini adalah pemandangan
yang benar benar unik ya
Mirip setengah lingkaran gitu.
Mirip-mirip rumahnya suku Eskimo.
Itu kan terbuat dari salju yang dipadetin.
Kalau ini bukan dari salju.
Hanya bentuknya aja yang mirip.
Yuk kita lihat ke dalam. Begitu masuk ke
Dalam, saya langsung disambut fasilitas lengkap layaknya hotel berbintang.
Kamar mandinya di mana ya?
Oh, ternyata ada di luar.
Tapi tenang, tetap private kok.
Bahkan ada air panasnya juga loh.
Jadi walaupun udara di luar bikin kangen,
Dingin maksudnya.
Gak perlu khawatir kedinginan.
Kemesraan ini janganlah cepat berlalu.
Kalau di depan api unggun.
Bawaannya pengen nyanyi lagu kemesraan ya.
Tempat untuk membuat api unggun sudah disediakan di sini.
Lengkap dengan kayu bakarnya.
Ternyata nggak mudah ya membuat api unggun.
Setelah nyobain nyalain api.
Unggun ini mati-matian.
Berhasil juga api bisa nyala sempurna.
Cuman perih banget ke mata.
Saatnya kita bakar-bakaran.
Tapi bukan bakar api cemburu loh ya.
Kalau bakar api cemburu bisa-bisa memancing keributan.
Mending bakar daging aja ya.
Masak-masak atau barbekyuan adalah aktivitas wajib saat berkemah.
Jagung, atau juga sosis.
Kapan lagi bisa barbekyuan di atas danau seperti ini?
Tidak ada perjuangan yang mengkhianati hasilnya.
Sepertinya saya sudah cocok nih jadi juru masak.
Saya punya tips nih biar hemat saat camping.
Bawa bahan-bahan barbecue ini dari rumah.
Baru sewa ke pengelola.
Karena berada di pegunungan.
Gak heran kalau suhu udara di sini bisa 17 derajat Celcius.
Kalau malam lebih dingin lagi.
Untuk Anda yang ingin menginap di tempat ini,
Sebaiknya bawa jaket atau baju yang tebal.
Karena udara di sini sangat dingin.
Terus bawa perbekalan makanan yang cukup banyak.
Itu untuk menghemat ketika menginap di sini.
Jangan membawa anak di bawah 2 tahun karena
Udaranya cukup dingin di sini.
tidak ada perubahan
Untuk Iya.
Tempat yang dibangun pada Februari 2021 ini baru tersedia 7 tenda.
tidak ada perubahan
tidak ada perubahan
Di sini memang cocok buat healing.
Leyeh-leyeh sambil menikmati sejuk.
Sejuknya udara.
Dan emang udah larut malam juga sih.
Sekarang mah waktunya istirahat.
Karena besok mau beraktivitas yang lebih seru lagi.
Dah, selamat istirahat.
Pemandangan Danau Tegal Kawani memanjakan saya.
Suasananya juga bikin adem.
Cocok nih buat yang pengen kabur sesaat dari rutinitas.
Tempat ini bisa menjadi alternatif bagi yang sedang mencari glamping di Bandung bagian selatan.
Gimana tadi malam?
Seru, Pak, nginepnya. Wah, enak banget lah.
Jadi Pak Barno ini adalah pengelola tempat ini.
Pak, ini sebenarnya konsepnya ke mana sih, Pak?
Sebenarnya kita itu pengen bikin tempat camping.
Tapi dengan fasilitas yang seperti hotel gitu, Mas.
Oh, emang fasilitasnya apa aja?
Nah, kita ada untuk satu iglo ada dua tempat tidur.
Queen bed, ada pemanas, ada wifi-nya.
Jadi mereka bisa menikmati alam tapi dengan suasana atau nuansa yang hotel gitu. Iya.
Tarifnya berapa, Pak, buat yang pengen nginep di sini?
Kalau tarif untuk weekday kita 700, weekend 900.
Masih terjangkau ya.
Selain bisa menginap di atas danau dengan fasilitas.
Hotel berbintang, kita juga bisa berinteraksi dengan satwa gemoy.
Yap, Ranca Upas memang terkenal dengan penangkaran rusanya.
Ada sekitar 41 ekor rusa berjenis Cervicus timorensis atau rusa dari Timor Leste.
Tapi ingat, jangan kasih makan sembarangan ya.
Harus makanan yang dijual di area penangkaran.